Gagal lagi membunuh mereka.
Kau tidak akan bisa bebas dariku.
Kau yang tidak akan.
Mati daripada menyerah kepadamu.
Baiklah, jika itu kemauan Paman. Bismillahirrahmanirrahim.
Kenapa mereka berlari ketakutan?
Hei, berhenti kalian.
Kenapa kalian terlihat sangat ketakutan?
Kalian tidak usah takut.
Meskipun aku orang Mongol, aku tidak berpihak pada mereka.
Ya, percayalah padaku.
Apa yang terjadi?
Pasukan Mongo telah berperang bersama dengan teman-teman kami di bukit sana.
Dan mereka seperti kesetanan telah menghabisi teman-teman kami.
Kami berlari untuk menghindari mereka.
Tidak akan kubiarkan.
Kalian cepat berlindung.
perpada distansi kita
aku.

Aku sudah tidak kuat lagi, Raden.
Udah, Allah pasti akan melindungi kita.
Astagfirullahaladzim, Una.
Berpegangan yang erat, Raden, nanti jatuh.
Tetapi aku sudah lemah sekali.
Celaka, aku harus segera mencari orang yang bisa mengobati Raden Kian Santang.
Ibunda tidak apa-apa.
Biar aku yang menyelesaikan ini.
Kuhabisi kalian semua.
Aku akan segera mengakhiri penderitaanmu, Siliwangi.